Inilah mesin penggoreng kerupuk hemat energi.
Yang dibuat enam mahasiswa jurusan teknik elektro.
Fakultas Teknik Universitas Katolik Widya Mandala, Surabaya, Jawa Timur.
Karya mereka berhasil meraih juara satu kompetisi inovasi teknologi tepat guna.
Yang diselenggarakan oleh Pemkot Surabaya.
Mampu menggoreng kerupuk lebih cepat.
Sehingga bisa meningkatkan kapasitas produksi.
Dari hasil pengujian, waktu yang diperlukan untuk menggoreng 150 gram kerupuk mentah.
Rata-rata 41,7 detik.
Sedangkan untuk menggoreng bahan baku 1 kg dibutuhkan waktu 4,6 menit.
Artinya, dalam satu jam bisa dihasilkan 12 kg kerupuk.